Kolaborasilah dengan para micro influencer atau nano influencer yang mana secara anggaran masih bisa dinegosiasikan.
Tapi yang lebih penting adalah strategi dibalik semua promosi kita.
Pada saat kita menggunakan influencer, sebenarnya kita menerapkan strategi yang namanya familiarity.